Tak sedikit di antara kita panik dan tidak tahu harus berbuat apa ketika dihadapkan pada situasi orang di sekitar kita dinyatakan positif COVID-19.
Satu tahun pandemi berlangsung, dalam istilah kontak erat saja, sejumlah masyarakat yang saya temui memiliki pemahaman sendiri-sendiri.
Mungkin kontak erat itu dulu bahasanya ODP sih ya. Jadi orang-orang yang memiliki riwayat kontak dengan orang terkonfirmasi COVID atau probable COVID.
Kontak erat itu kalau tidak salah ya, kondisi di mana kalau kita pernah berinteraksi dengan orang yang positif terkena COVID atau baru suspek aja ya.
Jadi di kondisi di mana kita katakanlah tidak pakai APD, ketemu sama mereka.
Pada pedoman penanganan COVID-19 dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, kontak erat itu adalah ketika orang tatap muka atau berdekatan dalam radius 1 meter dalam kurun waktu 15 menit atau lebih dengan kasus probable atau konfirmasi positif.
Ada sentuhan fisik, misalnya bersalaman atau berpegangan tangan.
Lalu, memberi perawatan langsung tanpa alat pelindung diri standar.
Kemudian, kapan seorang dianggap kontak erat dengan penderita COVID-19?
Jika ditilik dari kondisi penderita.
Dr. Adam Prabata, kandidat doktoral Medical Science Universitas Kobe, Jepang menilai.
Masyarakat belum memiliki pemahaman utuh tentang kontak erat dan apa yang harus dilakukan setelah tahu.
Jadi nggak semua waktu ketika kita kontak dengan pasien COVID itu dihitung kontak erat.
Jadi kalau yang bergejala itu dihitung dari 2 hari sebelum dia gejalanya muncul hingga dia diisolasi mandiri.
Jadi selama rentang waktu tersebut, kalau kita
Syarat-syarat kontak yang tadi sudah disebutkan akan termasuk kontak erat.
Tapi kalau orang tersebut tidak bergejala, kita hitung dari 2 hari sebelum swab pertama yang hasilnya positif.
Misalnya, swab pertama tanggal 3, terus muncul hasilnya tanggal 5, dihitungnya dari tanggal 5, tapi dari tanggal
Jadi berarti dari tanggal 1 tuh dihitung sampai dia isolasi sendiri, semua yang kontak erat dianggap kontak.
Kemudian, hal yang harus dilakukan begitu dinyatakan.
Kontak erat, ketika tidak bergejala atau tanpa keluhan medis, Anda bisa menjalani karantina mandiri selama 14 hari.
Jika bergejala, Anda harus berobat ke fasilitas kesehatan dan tes swab PCR.
Kontak erat tak lepas dari kerja-kerja lacak kasus.
Anda harus jujur kepada petugas terkait kondisi dan riwayat kontak Anda dengan penderita COVID.
Adam mengingatkan jangan segan berkonsultasi dengan dokter dan meminimalisir membuat keputusan sendiri.
Untuk mengurangi risiko pada diri dan keluarga Anda.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.